Bukan urusan Anda.
Boleh saya gendong Keisha?
Lebih baik Anda pergi dari sini.
Saya pernah jaga Keisha.
Dan saya yakin.
Kami yang akan menangkap orang itu.
Dan nyawa Anda akan selamat.
Kalau kita bisa menangkap orang itu.
bisa jadi apa
Saya berutang nyawa sama Anda.
Dan saya bersedia.
Untuk membantu Anda.
Izin ke belakang dulu, Pak.
Untuk cek kondisi.
Curiga sama seseorang.
Yang mungkin memberikan.
Anda kenal orang itu?
Saya nggak tahu pasti, Pak.
Cuman yang jelas.
Pada saat berangkat ke sini tadi.
Ada satu mobil ngikutin kita.
Dan tadi dia sampai di depan.
Orang itu mau masuk.
Dia mau ngecek kondisi Henry.
Meninggal apa masih hidup?
Pada saat dia mau masuk,
Henry sudah meninggal.
Dan dia langsung pergi begitu aja.
Anda ingat wajahnya?
Dan saya juga foto mobil dia tadi.
Kalau begitu Bapak silakan laporkan ke tim kami.
Di kantor polisi Praja 5.
Untuk diidentifikasi wajahnya.
Udah ngomong sama Henry?
Ya udah, tapi.
Kita jangan bahas di sini.
Gue sekarang mau ke kantor polisi Praja 5.
Gue mau buat laporan.
Kami pergi dulu ya, Pak.
Ya, dengan kejadian tadi yang menimpa Henry.
Mungkin kita harus lebih hati hati lagi.
Ya, kita harus lebih selektif lagi.
Menerima orang yang ingin bertemu dengan Henry.
saya akan jaga hendry dengan baik pak
Terima kasih, Pak.
Mari, silakan Pak.
Sekarang itu kita harus pastiin.
Kalau emang bener orang yang tadi ngikutin kita.
Yang kasih racun ke Henry.
tapi kalau pun dia ditangkap
Tapi kalaupun dia ditangkap.

Dia nggak akan buka mulut soal siapa bosnya.
Ya, sekarang ini kita harus pastiin.
Kalau Henry akan tetap aman.
Dan bisa bersaksi.
Om Irfan jangan sampai tahu.
Kalau Henry ini masih hidup.
Akan disingkirkan seperti Anwar.
Makanya gue akalin buat telepon Al kan.
Apa kamu sudah baikan?
Apa kamu mau dibawa ke klinik lagi?
Gak perlu, Bu.
Saya sudah baikan berkat minuman tadi.
Saya sudah langsung enakan.
Makan, Bu.
Terima kasih ya, Bu Rosa.
Benar, udah sembuh?
Alhamdulillah, Bu, sudah. Terima kasih banyak ya, Bu, sekali.
Seperti yang Ibu tadi dengarkan.
Bahwa kondisi Ella sekarang sudah membaik.
Berkat ramuan herbal yang Ibu buat.

Ya memang ramuan itu manjur sekali, Bu.
Itu andalan keluarga saya.
Kalau ada yang sakit, masuk angin atau apa pun.
Saya biasa buatkan itu. Syukurlah ya. Oh iya, Bu.
Karena salah satu petugas dari kami.
Ada yang tidak enak badan.
Oh gitu, sure bisa.
Bahan bahan masih ada di dapur?
Terima kasih banyak ya sekali lagi.
Ada sana ya? Iya.
Keisha benar-benar tenang sama Elsa.
Keisha sama sekali nggak rewel.
Waktu kunjung sudah habis.
Sebentar ya, Bu ya.
Kita pisah dulu ya. Mimi ini.
Akan jadi pengganti mama.
Udah, kamu gak usah khawatir, nanti dia nggak nangis lagi kok.
Salam buat mama papa kamu ya.
Udah sayang, jangan nangis ya.
Elsa memang bukan istri yang baik buat aku.
Dia sudah terlalu banyak berbohong.
Dan menjerumuskan aku.
Elsa tetap seorang ibu.
Ibu satu-satunya buat Keisha.
ya dan ini
Ya kan tadi habis ketemu mamanya.
Tapi tadi pas dipegang sama Elsa.
Bayi sebesar ini tuh.
Dia kan deket sekali sama Elsa.
Udah biar mama yang gendong ya.
Nangis ya.
Elsa buat mama dan papa. Oh iya.
Barangkali di mobil dia.
Sejak dari rumah Irfan, kamu tuh.
Aku ngerasa ini semua awalnya dari.
Aku udah nyakitin hati kamu.
Sampai mereka kecelakaan.
Aku yang salah.
Harusnya aku yang dihukum.
Sekarang mereka semua seperti ini.
Aku ngerasa itu karena.
Kenapa jadi nyalahin diri kamu sendiri?
Allah udah atur semuanya.
Bukan salah siapa-siapa, bukan salah kamu.
Muka itu memang.
Memang susah sekali hilangnya, Pak.
Aku berhasil mengalahkan rasa sakit hati aku.
Supaya aku gak dendam.
Jadi kamu juga.
Boleh sampai dendam, oke?
Kamu juga gak usah dengerin semua omongannya Irfan yang penuh dendam itu, Pak.
Jangan sampai omongannya dia itu mempengaruhi kamu.
Kamu galau mikirin Irfan.
Mendingan kita ke rumah Nino.
Aku juga udah kangen banget sama Keisha.
Ya udah, aku ambil tas dulu ya.
Pak, ini minuman herbal buatan Bu Rosa untuk Bapak.
Oh, makasih ya.
Sore, Pak, silahkan duduk.
Tadi saya dengar dari.
Oh, ini dari Bu Rosa, Pak.
Ibunya Bapak baru sehari di sini sudah jadi favorit loh, Pak.
Kita semua dibuatkan minuman herbal ini.
Dan ini seger banget, Pak.
Alhamdulillah kalau semuanya suka, Pak.
Ini bagus banget buat kesehatan.
Oh begitu, Pak, ya.
Ya, cuman saya nggak nyangka aja ternyata mama saya bikin ini di kantor polisi.
Mama kamu memang orang yang baik, Mas.
Dia akan selalu menebarkan kebaikan.
Oh ya, Ibu dan Bapak mau ketemu Bu Rosa?
Kebetulan saya mengantarkan pengacara mama saya.
Namanya Pak Andrew.
Kalau begitu langsung ke ruang kunjungan, Pak, ya.
Terima kasih ya, Pak.
Minuman buatan Bu Rosa ini jadi favorit di sini.
Syukurlah kalau pada suka, saya senang dengarnya, Pak.
Oh, nih. Nih, sudah jadi.
Terus ini kira-kira kayaknya masih bisa satu botol lagi deh.
Nanti disimpan ya buat yang lain ya.
Oh iya Bu, makasih banyak ya Bu.
Nanti tolong ajarin saya buat bikin ini, biar besok-besok saya bisa bikin buat semuanya.
Oh baik, nanti besok saya ajarin, saya kasih resep ke kamu ya.
Terima kasih, Bu.
Oh iya, tadi di depan sepertinya ada keluarga ibu.
Mau bertemu dengan ibu?
Oh, ada yang berkunjung ya?
Mari saya antar, Bu.
Ibu udah selesai kan?
Silakan, Bu.
Silakan, Bu. Andi.
Lagi kalian.
Oh ya, Mama tahu nggak?
Tadi kata polisi yang di depan, di sini tuh ada selebriti baru.
Kok mama gak tahu?
Ya mama lah.
Kok mama sih?
Iya, katanya mama tuh bikin apa sih ramuan herbal.
Dan itu katanya tuh enak banget.
Dan di sini jadi minuman favorit.
Iya, mama cuma bantuin aja sih.
Kan ada biasa tetangga sel sebelah kemarin sakit perutnya nggak enak badan.
Terus ada polisi yang nyoba.
Eh, tiba-tiba pada suka semua.
Jadi ya syukurlah mama bisa bantu.
Lumayan hiburan buat mama juga.
Daripada bosen dalam sel ya kan.
Duduk dulu ya.
Mama heran kok kalian datang lagi sore-sore.
Tadi pagi udah, sekarang datang.
Ini namanya Pak Hendro.
Pengacara yang akan membantu kasus mama.
Selamat sore, Bu Rosa.
Saya Hendro, pengacara Ibu.
Ya, terima kasih, Pak Hendro.
Terima kasih udah membantu saya.
Dari anak ibu, saya sudah mendengar kasus yang menimpa Ibu Rosa.
Tugas saya sebagai pengacara adalah untuk mengeluarkan ibu dari tempat ini.
Apalagi anak dan menantu ibu yakin benar bahwa Bu Rosa itu tidak bersalah.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak, ya.
Sudah membantu saya.
Kalau begitu Pak Al dan Bu Andin mungkin bisa meninggalkan kami berdua.
Kami akan berdiskusi lebih dalam lagi.
Oke.
selamat sore pak
Ya, saya Angga dan ini Randy.
Kita datang ke sini mau membantu pihak kepolisian untuk mengidentifikasi seseorang.
Yang dicurigai memberikan racun terhadap seorang tahanan yang bernama Henry. Pak Angga,
Tim kami yang di rumah sakit sudah mengabarinya.
Pak, tolong ke ruang saya sekarang.
Pak, bapak-bapak ini mau identifikasi pengunjung yang mendatangi tahanan saudara Hendy tadi siang.
Tolong antar bapak-bapak ini ke ruang monitor CCTV.
Sebentar ya, Pak.
Saya akan putar rekaman yang ada di ruangan kunjungan.
Boleh, Pak, silakan.
Terima kasih, Pak.
Jadi tadi pas lagi berangkat ke rumah sakit.
Dia ngikutin mobil kita, Pak.
Saya juga sempat foto mobil dia.
Boleh saya tahu, Pak?
Ini ada pelatnya juga, Pak. Boleh.
Terima kasih infonya.
Segera akan kami tindak lanjut.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Jadi sebenarnya saudara Dennis itu jatuh cinta kepada Jessica.
Kemudian cintanya ditolak.
Pertanyaannya, apakah pemerkosaan itu disuruh oleh Ibu Rosa?
Saya terus terang tidak menyuruh Dennis untuk melakukan itu, Pak.
Dan sebelum meninggal, Dennis sempat menyampaikan hal tersebut ke Al bahwa dia jatuh cinta kepada Jessica.
Dan ya, that's about it. Saya nggak pernah menyuruh apa-apa ke Dennis, Pak.
Sayangnya nggak ada, Pak.
Ini berat karena saudara Denis sudah meninggal dunia.
Tugas pengacara adalah untuk mematahkan pendapat Dennis bahwa Dennis itu disuruh Ibu Rosa.
Itu kondisinya seperti itu ya.
Satu-satunya jalan, saya pikir, adalah kita harus melakukan pendekatan dengan Jessica.
Karena Jessica yang paling banyak berkomunikasi dengan almarhum Dennis selama itu.
Ya, benar sih, Pak.
Saya juga hanya berharap bahwa Jessica bisa membantu meringankan saya.
Tapi saya yakin papanya pasti tidak akan mengizinkan Jessica untuk bersaksi buat saya.
Ya, dan Jessica sendiri setiap kali mengingat kejadian itu menjadi sangat trauma.
Tetapi harus kita coba.
Karena Dennis sudah meninggal dunia.
Jadi Jessica lah yang bisa membantu kita meringankan kasus ini.
Tolong dicoba seperti saran saya kepada Ibu Rosa untuk mengadakan pendekatan kepada Jessica.
Dalam kasus ini peran Jessica itu penting sekali.
Nanti insya Allah saya coba ya, Pak.
Kalau gitu terima kasih.
Saya permisi dulu.
Terima kasih, Pak. Bu, permisi dulu. Iya, terima kasih banyak, Pak.
Telepon sebentar.
Iya nggak? Eh, Al, ini gue sama Randy habis dari
Kantor Polisi Praja 5.
Cek CCTV untuk pastiin orang yang kasih burger beracun ke Hendra.

Tangkep. Soalnya muka dia kelihatan dari CCTV.
Terus gue sempet.
Foto mobil dia dan plat.
Yang fotonya gue kasih ke polisi. Iya.
Mudah-mudahan kita bisa dapat bukti yang kuat.
Untuk menahan Om Irfan ya.
Sekarang sih masih dirawat.
Dan lo tenang aja, gak usah khawatir.
Penjagaan di sini ketat.
Ya, kenapa Ren?
Ya Pak, saya sempat bicara tadi sama Henry.
Dan ada yang mau saya sampaikan ke Bapak.
Saya bisa ke tempat Bapak?
Oh ya udah, kita ketemu di rumah ya.
Saya ke sana sekarang.
Ya udah, kamu hati-hati.
Si Henry sudah.
Sudah sadar dan.
Dijaga ketat oleh polisi.
Dan dia sudah mau bersaksi.
Kalau dia kenal sama Iqbal.
Ya, kita ke mobil dulu ya.
Yuk, yuk, yuk.
Masih pusing.
Sedikit.
Anaknya papa, jagoannya papa.
Mama jadi ikut-ikut kebawa urusannya papa ke kantor polisi terus.
Jadinya kamu gak bisa istirahat.
Harusnya kamu sama mama istirahat di rumah ya nak ya.
Kamu tenang aja, Mas.
Aku yakin dia akan jadi anak yang kuat.
Amin.
Cus, kok Oma pulangnya lama banget sih?
Papa mama juga belum pulang.
Aduh, gimana ya cara nenangin gemoy?
Belum pada pulang nih, jadi sepi ya rumah ya.
Gimana kalau sekarang
Kita main pura-pura.
Jadi kita main pura-pura.
Disuruh jagain adik balon biru.
Karena mama papa belum pulang.
Kira-kira Rena bisa.
Nggak kalau adiknya lagi nangis gitu?
Ini ceritanya ada balon biru ya.
Mau diemin adiknya nih biar nggak nangis.
Aduh, Kakak Rena.
Ini ada balon biru nangis.
Gak bisa diem nih sama Encus.
Yang nuduh tanpa bukti.
Eh, tapi bener.
Bu Rosa nyakitin semut aja nggak tega.
Apalagi nyakitin perasaan perempuan.
Ya, bener.
Kiki ini juga sepemikiran sama Boim sama Uya.
Pasti ibu itu nggak bakal ngelakuin itu kan?
Ini pasti nggak bener kan?
Pasti ada yang minta itu Bu Rosa.
Ah, benar Pak Putra.
Pasti ada yang sirik bin julid ke Bu Rosa.
Pak Bos ya.
Itu Pak Bos.
Nah, kamu aja yang nanya, aku nggak berani. Ya, ya, yuk. Nah, ya.
Kenapa? Eh. Kiki nggak mau. Nanti macannya marah gimana? Uya takut. Jangan. Begini Pak, boleh saya
Online dari Kiki. Kalau Bu Rosa.
Inisial JA. Apa benar itu, Pak? Fitnah itu fitnah. Fitnah. Oh. Tuh kan, pasti ada yang julid sama Bu Rosa. Betul, Im. Iya benar, tadi Kiki juga mikirnya gitu, nggak percaya sama artikel dibikin tadi kok ya.
Dengerin semuanya ya.
Jangan sampai berita ini didengar sama Rena.
Sampai Rena tahu.
Awas kalian cuma.
Kamu tiduran dulu ya.
Udah, kamu istirahat sekarang ya.
Istirahat aja di sini.
Aku mau bantu kamu.
Ya udah istirahat ya.
Saya ke depan dulu.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Padahal gue ke sini cuma pengen denger suara tangis.
Keisha.
Ngapain Anda ke sini?
Boleh saya gendong Keisha?
Lebih baik Anda pergi dari sini.
Saya pernah jaga Keisha.
Iya.

semoga nooit ada kesusahan
Tapi saya nggak pernah ngeliat Keisha nangis seperti ini.
No, lebih baik kita pergi aja yuk. Yuk.
Saya mau gendong Keisha sebentar aja.
Ya udah, bentar ya.
Keisha kangen ya sama om.
Om juga kangen sama kamu.
Keisha malah diem.
Saya rasa udah cukup.
kamu juga kangen sama riki
sekarang silahkan pak
Terima kasih sudah mengizinkan saya buat gendong Keisha.
Dan saya harap Anda bisa menjaga Keisha dengan baik.
penting salah kamu pak
Oh iya, taruh aja.
Kiki ke belakang ya, Mas, ya.
Selamat sore, Pak.
Gimana, kamu dapat informasi apa dari Henry?
Jadi saya tadi udah bicara sama Henry di rumah sakit.
Karena kita udah menyelamatkan dia dari keracunan, Pak.
Dan dia bersedia untuk membantu kita, Pak.
Kita sudah dapat satu poin dari situ.
Terus apa lagi yang diceritain?
Henry juga cerita tentang rahasianya Iqbal ke saya, Pak.
Gue gak akan biarin siapa pun yang nyentuh lo.
Untung juga gua hajar si Dennis sebelum dia sempat macam-macam sama lo.
Karena gue gak akan biarin siapa pun hancurin lo, Jess.